Upaya pencegahan penyebaran COVID-19 melalui sterilisasi ruang publik dengan penyemprotan cairan disinfektan kembali dilakukan.
Kali ini petugas gabungan melakukan penyemprotan di ruang ibadah di Katedral Jakarta Pusat.
Katedral yang merupakan gereja Katolik pertama di Batavia ini menjadi lokasi penyemprotan cairan disinfektan.
Oleh petugas gabungan dari Palang Merah Indonesia PMI, TNI, dan juga Polri.
Sebanyak 10 petugas mulai melakukan penyemprotan ke seluruh fasilitas yang ada dalam ruang ibadah.
Mulai dari altar, meja, pegangan pintu, bangku, mic, hingga railing.
Petugas hanya membutuhkan waktu setengah jam untuk menyelesaikan proses penyemprotan cairan disinfektan ke seluruh ruang ibadah di katedral.
Spraying ini untuk membunuh virus yang sekarang sedang marak ya.
Jadi untuk memproteksi diri kita sendiri dan juga kita mengharapkan masyarakat kita untuk mulai.
Dan sudah harus melakukan.
Pola hidup bersih dan sehat.
Lokasi yang sudah di spraying itu kita menganggap itu daerah tersebut sudah clear dan bersih.
Jadi kembali kepada jemaah atau orang-orang yang atau masyarakat lainnya datang ke tempat itu harus dalam keadaan bersih.
Baik tangannya maupun etika batik.
Pengulangan dilakukan apabila di daerah tersebut ada terindikasi orang yang dalam pengawasan atau dalam pengobatan.